Ya, 2 hari sekali ya nggak apa-apa.
Komite untuk penyusunan kabinet.
pak beberapa hari lagi berencana akan membuat

Sarana komunikasi antara Presiden Pak Prabowo dengan presiden-presiden sebelumnya. Ya, bagus, bagus. Bagus.
Bagus. Meminta pendapat, Pak. Bagus, bagus. Kalau misalkan jadi seminggu sekali, jadwalkan seminggu sekali atau gimana, Pak?
Katanya mau minta untuk penyusunan kabinet, menurut Bapak gimana?
Dari Bu Mega gitu. Kalau minta saran kan nggak apa-apa.
Pak? Emang ada, Pak?
Yang nimbul, Pak.
Presidensial club itu istilah saja.
Substansinya adalah forum silaturahim.
Substansinya adalah bagaimana presiden terpilih nanti.
Itu bisa bersilaturahim secara kontinu terhadap.
Dengan presiden-presiden sebelumnya.
Apalagi memang sejak awal.
Pak Prabowo punya visi utama.
Keberlanjutan itu bukan hanya sekedar keberlanjutan.
Kepemimpinan dan legasi Pak Joko Widodo.
Tapi juga presiden sebelumnya Pak SBY.
Dan hari ini kan yang masih ada bersama dengan.
Kita itu adalah Ibu Megawati.
Kemudian ada Pak SBY.
Dan nanti ada Pak Jokowi.
Artinya ya Pak Prabowo ingin menjaga komunikasi.
Yang selama ini sudah dilakukan oleh Pak Jokowi.
Dengan presiden presiden sebelumnya tetap terjaga.
Ada sharing, ada duduk bersama secara rutin.
Yang kemudian itu memberikan kebermanfaatan.
Secara langsung terhadap kebijakan Pak Prabowo.
Di sisi lain itu menjadi simbolisasi keguyuban.
Persatuan para presiden kita.
Supaya kemudian itu memberikan efek yang positif.
Kepada masyarakat, kepada rakyat.
Semangat yang ingin dibawa Pak Prabowo adalah semangat persatuan.
Jadi bukan pembentukan institusi baru.
Atau pembentukan tadi yang dikembangkan.
Oleh teman-teman Kompas adalah Presidential Club.
Tidak ada sama sekali usulan dari Pak Prabowo.
Untuk membentuk institusi baru yang disebut dengan Presidential Club.
Presidensial club itu ya istilah saja untuk misalnya Mbak Livi.
Berkumpulan dengan teman-temannya yang.
Sejawat begitu, kemudian menyebutkan itu sebutlah wartawan club.